Pak Regar pasti tahu kan alasan beasiswa saya dicabut itu kenapa?
Apa ini ada hubungannya sama kecelakaan yang menimpa Mel, Pak?
Please, Put, nggak usah bahas masalah ini ya.
Promise, saya akan nemenin kamu untuk ngomong masalah ini ke Bu Nawang.
Jangan, Pak. Ibu nggak boleh tahu kalau beasiswa saya dicabut.
Nanti ibu sedih.
Gue kayak denger suaranya Rizky.
Tapi Rizky ngapain ke sini?
Enggak mungkin.
Berani sekali anak itu datang ke sini buat belain cewek asongan.
Cewek asongan itu kan sebutan Mel buat usus goreng.
Kenapa tiba-tiba Om Raymond marah-marah sambil sebut-sebut usus goreng?
Jangan bilang siapa-siapa kalau misalnya aku pura-pura buta.
Jangan bikin dia curiga kalau aku pura-pura buta.
Duh, sampai kapan aku nyimpen rahasia ini sama Pak Bos ya?
Aduh, bener-bener gak enak saya.
Duh, di mana ruangannya ya?
Ini dia nih, ruangan Dokter Ruli.
Mumpung dokter Rilinya nggak ada, saya bisa masuk.
Aduh, naruh map aslinya di mana ya?
Aku harus buru-buru.
Cari skin yang asli.
Nah, ini yang asli.
Ini saya tukar sama yang palsu.
Saya nggak bakal ngelakuin semua ini.

Maksud aku.
tidak ada hal

Eh, Pak Bos, ini ngobrol.
Maksud.
Minta tolong Om Jojo untuk bantuin aku nyesuaiin diri di rumah ini.
Kan aku belum hafal letak-letak barang di rumah ini.
Aku kan sekarang gelap banget, Dad.
Daddy yang akan ngurus kamu.
Kamu prioritas Daddy dari dulu, kamu kan tahu ya.
Jangan ada miss.
Apa kamu au au au? Udah makan belum?
Aduh, Non, Om Jojo takut, Non, kalau Pak Bos tahu.
Sana buruan.
Aduh, percaya banget sih.
oh ya pak mas
Bu Nawang mau ke mana?
Saya mau nganter berkas ini ke Pak Alex.
Taruh di sini aja, Bu.
Biar nanti saya yang sampein ke Pak Alex.
Pak Alexnya lagi nggak mau diganggu.
see you again
Apa cuma perasaanku aja ya Pak Alex kelihatan marah sama aku?
Tapi seharian ini aku gak ngerasa bikin salah.
Oh, apa ini ada kaitannya sama ucapan Pak Remon tadi?
Jangan-jangan ada masalah di perusahaan.
Baru mau pulang sih.
Oh, kalau gitu pulang bareng saya aja ya. Ah.
Mau ngajakin pulang dia sama-sama.
Ibu Rumi duluan aja gak apa-apa.
Saya duluan kalau gitu, Bu Nawang ya. Permisi ya.
Kenapa semuanya jadi berantakan kayak gini sekarang?
Cobaan buat aku datang bertubi-tubi.
Sebelumnya Mel kena kecelakaan yang hampir mengancam bangkrutnya perusahaan aku.
Sekarang masalah Lydia yang udah pikirannya gak sejalan sama aku.
Aku harus segera jauhin Nawang dari aku dan juga Pak Remon.
Sebelum datang masalah baru lagi.
Kayaknya aku harus telepon Jeffrey deh.
Tanyain gimana masalah kontrakan Nawang.
Gimana kerjaan yang saya kasih ke kamu semalam?
Apa udah kamu beresin?
Sedikit lagi, Pak.
Secepatnya mereka angkat kaki dari rumah itu, Pak.
Saya nggak mau lama-lama pokoknya.
Saya minta hari ini juga kamu kasih laporan ke saya.
kapan mereka bisa berjalan ke rumah itu
Bisa angkat kaki dari kontrakan itu.
Baik, saya usahakan secepatnya, Pak.
Sekarang aku harus selesaiin semuanya sendirian tanpa Lydia.
My future daughter.
Pak Regar pasti tahu kan alasan beasiswa saya dicabut itu kenapa?
Apa ini ada hubungannya sama kecelakaan yang menimpa Mel, Pak?
Please, Put, nggak usah bahas masalah ini ya.
Promise, saya akan nemenin kamu untuk ngomong masalah ini ke Bu Nawang.
Jangan, Pak. Ibu nggak boleh tahu kalau beasiswa saya dicabut.
Nanti ibu sedih.
Saya cuma pengen tahu kebenarannya, Pak.
Apa salah saya sampai saya diperlakuin gak adil kayak gini?
Karena papanya Mel.
Put, sabar dong, Put.
Aduh, ternyata susah juga ya ngomong sama calon anak sendiri.
Saya harus bilang kalau papanya Mel yang mencabut beasiswa Putri.
put sabar dong put
Put, sabar dong, Put.
Aduh, ternyata susah juga ya ngomong sama calon anak sendiri.
Saya harus bilang kalau papanya Mel yang mencabut beasiswa Putri.
Jadi bener dugaan saya.
Ini semua karena Mel.
Sampai jumpa.